Sekarang gini, kakak mau tanya.
Sepertinya kamu benar-benar yakin.
Bahwa bukan Tante Sarah yang udah ngelakuin semua itu.
Kenapa kamu benar-benar yakin?
Ya karena pada hari pembunuhan Roy.
Aku lagi ketemu sama.
Seorang wanita berinisial AKP diperiksa polisi.
Atas tuduhan membunuh seorang pria bernama Roy Alvari.
Pembunuhan terjadi pada hari ini di rumah pelaku.
Di klaster Nirwana Jakarta.
Diperkirakan pukul 5 sore. Nirwana.
Orangnya ada nggak ya di rumah?
Itu tadi kan pas.
Pas gue ke rumah Elsa.
Itu kejadian di hari pembunuhan Roy.
Itu kan waktu gue ke rumah Elsa.
Dan kalau emang bener Roy itu terbunuh di jam 5 sore.
Berarti Bu Sarah itu bukan pelakunya dong.
Orang jelas-jelas gue lagi ngobrol sama dia di depan rumah.
Dia kenapa ngaku kalau dia pembunuhnya?
kamu kemana sih kat
Dek, kamu tuh ke mana sih?
Ini kakak udah di rumah loh.
Ada kakak Michi juga di sini.
Di Morning Jakarta Cafe, Kak.
Kamu sama siapa ke sana?
Kamu ingat gak sih kakak pernah bilang apa?
Yaudah kalau begitu kakak ke sana sekarang ya.
Eh, ngapain sih? Udah dong, gak usah, gak usah, gak usah.
Kamu tuh kenapa sih ngomong kayak begitu?
Kakak juga pengen berduaan sama kamu.
Nemenin kamu jalan bareng, hangout bareng ya.
Masa nggak boleh sih?
Ya udah deh, terserah lo.
Yaudah kalau begitu sebentar lagi kakak berangkat ya.
Kita jalan sayang yuk.
Adik aku ada di Morning Jakarta Cafe.
Kamu gak parkir dulu mobilnya?
Aku harus pergi.
Kamu ke mana lagi sih? Urusan apa lagi?
Intinya aku ada urusan, kamu gak.
Saya ikut.
Lagi pula kamu gak usah khawatir.
Aku nggak akan buat macam macam kalau pergi sendirian.

Dan mau nyelidikin lo.
Gimana kalau sampai dia tahu semuanya?
Akhirnya lo nelfon gue juga, Sa.
Setelah gue kirimin chat yang tadi.
Kita harus ketemu sekarang.
Mau ketemu di mana?
Gue ke sana sekarang.
Lo udah gak penasaran lagi kan soal Elsa?
Tapi tadi gue belum selesai cerita.
Lu belum selesai cerita.
Tapi gak apa-apa deh.
Ntar aja pas ketemu Bu Andin di sekolahnya Reina.
Gue masuk.
Kok. Sorry.
Gak apa-apa.
Ada Miss Olive.
Katanya sih, I think halal bihalal Idul Adha, silaturahmi lah.
Katanya juga sih mama.
Yaudah, sekarang Andin di mana?
Nah, itu dia. Andin lagi di kamar Rena.
Tadi Rena jatuh, kepalanya kebentur ya.
Kenapa lagi, Ma?
Namanya juga anak-anak ya, dia disuruh tidur siang, terus nggak mau, malah loncat-loncat jatuh.
Jadinya.
Yaudah, aku ke kamar Rena sebentar ya.
Kamu gak apa-apa. Tadi Oma bilang katanya kamu jatuh, ya?
Kan sakitnya udah diusir sama mama.
Alhamdulillah kalau nggak apa-apa ya. Tetap masih perhatian.
Aku pikir udah sibuk.
Rena beneran gak apa-apa kan, Din?
Kamu kenapa lagi sih?
Kita keluar ya, kita bicara di luar. Melihatmu dari jauh.
Halo Mir, boleh ke kamar Rena nggak? Jagain Rena ya.
Terbakar cemburu.
Sayang, Mama sama Papa keluar dulu sebentar ya.
Jangan berantem ya.
Aku merindu, ku yakin kau tahu.
Rena ya, Mir.
Ku terpaku, aku meminta.
Papa nggak.
Engkau jauh di mata.
Bobo siangnya mancus ya.
Jangan lompat-lompat lagi. Oke. Merindukanmu. Aku merindu.
Pas teleponan, aku dengar ada suara Catherine.
Supaya kamu bisa ketemuan sama dia.
Kamu itu bisa nggak?
Pikirannya nggak negatif.
Iya, saya tadi waktu pas ke mall memang ketemu sama Catherine.
Terus saya juga nolongin dia.
Kenapa lagi sih dia?
Nanti ketemu lagi nolongin lagi.
Ya terus kamu mau saya sikapnya sama Catherine gimana?
Kamu saya cuek sama Catherine.
Mau saya nggak suka sama Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Orang yang sudah banyak nolongin kita, Ndin.
Saya nggak mungkin bersikap kayak begitu sama adiknya.
Anterin dia pulang.
Ya, dia emang sempat minta tadi.
Ya terus kalau kamu lagi gak ada urusan, kamu anterin dia.
Kalau kamu memang gak ngasih ya saya nggak nganter.
ya enggak pernah aku izin
Ya udah, lain kali nggak perlu harus minta izin sama aku.
Ya, jangan pernah nganterin.
Mas, kalau misalkan dia bener.
Bener suka sama kamu.
Ya udah besok saya coba cari waktu.
Saya bahas soal masalah ini.
Iya, kalau sekarang saya nggak enak ngomong di telepon.
Iya, saya juga nggak mau kayak gini kok.
Yang mau siapa sih?
ya udah gak usah ngomong lagi ya
Lelet banget kalau ngajak janjian.
Saya pesan hot americano satu ya.
Ada lagi yang mau dipesan, Pak?
Silahkan tunggu ya, Pak.
Gak lama ya.
Ih, ngapain sih si Michelle ini ikut?
Kirain Kak Angga mau quality time sama gue.
Eh, pakai ngajak dia lagi.
Oh ya sayang, kamu mau pesan apa?
Aku pesen minum aja ya.
Hot coffee latte nggak pernah berubah.
eh kamu mau pesen apa dek
Kakak masih ingat.
Kesukaan kamu es lemon tea sama pizza tapi nggak pakai mushroom.
Iya Pak, mau pesen apa?
Saya mau pesan pizza, tapi dicatat ya.
Oke, sama es lemon tea-nya satu.
Kamu. Ya udah, gak apa-apa kok. Kan masih ada waktu lain. Nanti kita atur lagi waktunya ya.
Ya. Makasih sama pengertiannya. Kamu tuh gak usah gombal, kenapa sih? Silahkan kopinya, Pak. Ya.
Michelle dan Angga. Siapa perempuan depan mereka?
Kakak ngomong kamu dengar. Di depan kamu tuh ada kakak Michi loh. Coba kamu ngobrol. Iya. Kakak.
Atau kamu ngeliat kasus pembunuhan Roy?
Kamu ngapain liat berita kayak begini?
Ya, aku penasaran aja.
Kak, balikin dulu.
Penasaran gimana maksud kamu?
Kamu jelasin. Jelasin baru kakak balikin handphonenya.
Ya, kakak tahu nggak sih masalah pembunuhan Roy ini?
Bukannya dulu.
udah ketangkep dan salah orang

Udah ketangkep dan salah orang.
Andin yang ditangkap.
Padahal bukan dia pelakunya.
Mbak Andin istrinya Kak Al.
Jadi singkat ceritanya.
Telah terjadi kasus pembunuhan Roy.
Itu di rumah Andin dan mantan suami Andin.
Jadi Andin berada di tempat dan waktu yang salah.
Pelakunya ditangkap lagi.
Si Ibu Sarah ini?
Karena mamanya Andin mengaku bahwa dia udah ngelakuin kasus pembunuhan ini.
Makanya ditangkap sama polisi.
Ya kakak juga gak tau pasti.
Cuman yang jelas.
Tante Sarah udah ngakuin bahwa dia ngelakuin kasus pembunuhan itu.
Terus kamu kenapa kepo banget kayaknya?
Why?
Enggak.
kalau menurut aku
Tapi nggak tahu sih, Kak. Kalau menurut
Menurut aku.
Gak mungkin pelakunya Ibu Sarah mamanya Kak Andin.
gitu dong jangan jutek jutek terus

Stres, nanti kalau keluar mukanya ikutan jutek.
Saya nggak gitu.
Kamu udah jutek mukanya.
Ini biasa aja.
Terus gimana nih, ketemu sama Pak Sumarno belum tadi?
Iya, Sumarno masih di ICU.
Ya, kondisinya sedikit lebih baik dari kemarin.
Saya sempat berbicara sedikit sama Pak Sumarno.
Dan Pak Sumarno sempat menyebut satu nama.

Habis dari sana, saya langsung ketemu sama Sarah.
Saya ingin ceritakan apa yang dibilang Sumarno.
Saya mau tahu.
Apa Mama Sarah masih kekeh?
Mengaku sebagai pembunuh Roy.
Dan ternyata setelah Mama Sarah dengar.
Mama Sarah masih ngotot kalau dia pelakunya.
dia masih tertemu di dunia elsa
Hai cantik, datang juga.
Maksud lo apa sih, Rick?
Gue kan udah pernah bilang.
Kalau ada masalah cerita sama gue.
Jangan ikut campur urusan gue.
Lihat mata gue baik-baik, Sa.
Apa ada lo lihat?
Gue punya niat jelek ke lo.
Buktinya tadi gue bantuin lo di rumah sakit kan?
Melawan semua orang.
Sok jadi pahlawan buat gue.
Suatu hari nanti lo bakal sadar.
Nino emang bukan buat lo.
Gue yang akan bantu lo.
Dan gue bakal selalu ada buat lo.
beres beres rumah sendiri
Waktu cepat sekali berlalu.
Kamu ngunci Andin di gudang?
Andin gak mau bantuin tugasnya Elsa.
Tugasnya Elsa anak aku, kenapa sih dia nggak mau?
Kenapa kamu tega banget sih, Ma?
Dia manusia loh.
Eh, kamu tuh kenapa sih yang dipikirin cuma Andin, Andin, Andin terus?
Kamu pasti takut sekali ya, Nak.
Kamu tidak mendapatkan keadilan sebagai seorang anak.
Selamat sore, Pak.
Bisa ketemu dengan Bapak Surya.
oh saya sendiri

buat bapak surya alsemana
Ini saya mau nganterin surat dari Polsek Praja.
Lima.
Buat Bapak Surya Lesmana.
Terima kasih ya, Mas.
Iya, kalau gitu saya permisi, Pak.
Sepertinya kali ini.
Aku harus memberikan keadilan untuk Andin.
Sekarang gini, kakak.
Karena pada hari pembunuhan Roy, aku lagi ketemu sama perempuan yang namanya Sarah ini, Kak.
Ketemu di mana?
Lo tuh kenapa sih kepo banget?
Kak Michi ngomongnya baik-baik loh.
Harus berapa kali sih aku ngomong sama kakak, aku tuh gak suka sama perempuan ini.
Aku juga gak suka ya kakak bentak-bentak aku gara-gara dia.
Kakak bukan bentak kamu masalahnya. Eh, Dek.
Udah biarin aja enggak.
Mungkin aku sama Catherine butuh waktu supaya bisa mengenal lebih jauh.
Udah ya.
Maafin aku sayang ya. Kelakuan adik aku benar-benar keterlaluan menurut aku.
Gak pernah dewasa dia.
Perempuan tadi ketemu Mama Sarah pas kejadian pembunuhan Roy.
Maaf, perempuan tadi itu siapa?
Lo nguping dari tadi.
Yang dia bahas itu mertua saya.
Kejadian pembunuhan itu di rumah saya.
Dia ketemu mertua saya di mana?
Bukan urusan lo. Lo gak usah.
Enggak, udah, enggak.
Jangan mancing emosi gue.
Udah, please. Rangga, udah.
Jangan mancing emosi gue.
Udah.
Udah, please, udah.
Aku cari tahu sendiri aja.
Sayang, maafin aku sayang, sorry aku emosi, sorry.
Itu orang maunya apa sih?
Udah dong, Gak, udah.
Pakai ikut obrolan gue sama Kak Angga.
Dapat informasi dari perempuan ini.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.